Menteri Keuangan Sri Mulyani menyatakan pemerintah akan mengoptimalkan momentum pemulihan ekonomi domestik.
Dengan merilis kebijakan yang tepat sasaran.
Pemerintah juga akan terus memperbaiki sisi-sisi ekonomi yang masih lemah.
Dan tampaknya kita lihat ini juga masih membutuhkan stimulus.
Jadi mungkin yang saya bisa sampaikan adalah Bapak Presiden terus memonitor.
Dan tentu meminta bahwa kami di Kementerian Keuangan bisa terus menjaga momentum ini.
Dan kita akan terus membaca indikator itu dan meresponsnya dengan policy-policy yang moga-moga makin baik.
Itu saja ya. Pertumbuhan, inflasi rendah, pertumbuhan supaya momentumnya tinggi.
Kesempatan kerja bisa tercipta dan kita akan lihat apakah masih ada sisi-sisi yang sifatnya rawan.
Dari dalam maupun dari luar, dan bagaimana kita menyikapinya. Itu.